Saudara, petugas PPIH Embarkasi Surabaya kembali mengamankan barang bawaan jemaah haji yang dilarang, termasuk penanak nasi elektronik atau rice cooker.
Petugas memeriksa tas dan koper jemaah haji kloter 33 dan 34 asal Probolinggo.
Dari pemeriksaan mesin X-ray dan metal detektor, petugas menemukan barang-barang bawaan yang dilarang.
Petugas menyita 3 penanak nasi elektronik atau rice cooker, pemanas air, gunting, dan pisau.
Barang yang disita diserahkan petugas haji daerah untuk kembali ke jemaah pemiliknya.
Informasi itu tak henti-hentinya tentang barang bawaan yang

Yang tempatnya dikhususkan, tapi ternyata masih ada jamaah yang membawa barang-barang itu.
Nah, ini kita sempat tanyakan, ada yang bilang karena ingin memasak sesuai dengan seleranya.
Tetapi kita sampaikan kepada jamaah bahwa di sana adalah masakan dengan rasa tanah air.